Warga negara asing dan 47 warga negara Indonesia.
Tiba di Terminal Internasional Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali hari Rabu.
Kedatangan penumpang dari Singapura ini.
Menyusul dibukanya Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali.
Bagi pelaku perjalanan luar negeri PPLN awal Februari 2022.
Wisatawan asing yang datang dari beberapa negara ini.
Terlihat senang tiba di Bali meski harus melalui Singapura.
Dan melewati sejumlah aturan terkait protokol kesehatan.
Yang ditetapkan pemerintah Indonesia.
Seperti diungkapkan tamu asal Swiss,
Yang telah cukup lama menunggu kesempatan datang ke Bali.
Gubernur Bali Wayan Koster dan sejumlah stakeholder terkait.
Turut hadir dan memantau langsung alur kedatangan ratusan penumpang dari Singapura ini.
Kali ini ada sejumlah aturan baru dan diberlakukan.
karakterisasi penumpang yang diperlukan

Karantina yang sebelumnya selama 5 hari bagi PPLN yang telah memperoleh dua kali vaksin.
Kini akan diberlakukan selama 3 hari jika PPLN telah menjalani vaksinasi ketiga.
Pemerintah Bali bahkan berencana mengajukan peniadaan karantina.
Asalkan mengikuti aturan prokes yang ditetapkan.
Selain itu, aturan menunggu PCR di areal bandara juga ditiadakan.
Dan akan diinformasikan kepada tamu di dalam hotel.
Dan untuk ini saya selalu berkoordinasi dengan Bapak Menteri Perhubungan.
Dan Menteri Pariwisata agar penerbangan ke Bali ini.
Langsung untuk memulai dengan warga negara asing.
Untuk berkunjung berwisata ke Provinsi Bali.
Untuk itu, saya juga sudah mengupayakan masa karantina.
Yang semula 7 hari berkurang menjadi 5 hari.
Dan per hari ini sudah menjadi tiga.
Hari.
Dan rencana saya kalau bisa di awal Maret itu sudah tanpa karantina.
Sehingga para wisatawan yang berkunjung ke Bali ini.
Tidak perlu terlalu lama menjalani karantina.
Sepanjang memenuhi protokol kesehatan.
Perubahan aturan PPLN masuk Bali ini disambut baik.
Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia PHRI Kabupaten Badung.
Kita selalu mendukung ya usaha Pak Gubernur ke pusat.
Sehingga bisa memperjuangkan dari 10 ke 7, 7 ke 5, 5 ke 3.
Dan mudah-mudahan awal Maret itu bisa betul without quarantine.
Itu yang inginkan.
Sesuai dengan keinginan industri.
Artinya ini akan memudahkan pada calon wisatawan yang akan datang ke Bali.
Pelaku perjalanan luar negeri yang tiba di Bali.
Kali ini akan melakukan karantina baik di hotel bubble.
Hingga hotel non-bubble yang ada di kawasan Nusa Dua.
Kuta, dan Sanur.
Pembukaan Bali bagi pelaku perjalanan luar negeri PPLN dari berbagai negara ini.
Sekaligus untuk mempersiapkan Bali.
Yang akan menjadi tuan rumah penyelenggaran sejumlah event internasional.
Termasuk pertemuan G20 di Bali Oktober mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia, Badung, Bali.